Halo, selamat berjumpa kembali dalam The Insiders bersama saya Frida Lidwina.
Bank Mandiri di awal tahun 2023 berhasil membukukan pertumbuhan kinerja yang solid.
Lewat strategi bisnis yang konsisten kepada segmen potensial dan proses optimalisasi digital perseroan.
Sebagai hasilnya, Bank Mandiri berhasil dikukuhkan sebagai bank dengan aset terbesar di awal tahun 2020.
Selain itu, Bank Mandiri dari tahun ke tahun juga secara konsisten mendukung pertumbuhan bisnis berkelanjutan.
Termasuk aspek pembiayaan berkelanjutan.
Nah, seperti apa bisnis berkelanjutan yang dijalankan oleh Bank Mandiri?
Kita akan mengulasnya bersama dengan Wakil Direktur Utama Bank Mandiri, Ibu Alexandra Askandar.
Halo Ibu Sandra, terima kasih sudah hadir.
Di CNN Indonesia. Bank Mandiri dari tahun ke tahun terus konsisten dalam mendukung pertumbuhan bisnis berkelanjutan.
Termasuk juga di aspek pembiayaan berkelanjutan.
Seperti apa strategi di aspek ini, Bu Sandra?
Jadi saat ini kita tahu bahwa isu climate change dan sustainability telah menjadi perhatian global.
dan di mana dalam satu dekade terakhir enam dari sepuluh risiko global tertinggi berkaitan dengan global change
6 dari 10 risiko global tertinggi berkaitan dengan lingkungan.
Oleh karenanya, kita lihat berbagai komitmen disepakati baik secara global maupun nasional.
Seperti Sustainable Development Goals, kemudian Paris Agreement, dan juga Indonesia's Enhanced NDC.
Hal ini juga mendorong regulator maupun investor untuk mulai mempertimbangkan penerapan aspek ESG dalam berbagai aktivitas.
Ada survei yang dilakukan oleh PwC, di mana nasabah juga cenderung mempertimbangkan aspek ESG.
Dalam pemilihan produk maupun jasa yang diinginkan.
Nah, bagaimana kami di Bank Mandiri merespon hal ini?
Mandiri merespon kondisi tersebut melalui aspirasi untuk menjadi Indonesia Sustainability Champion for a Better Future.
Dengan tiga pilar berkelanjutan.
Yang pertama, sustainable banking.
Melalui aspirasi dan kemudian tiga pilar ini, Bank Mandiri berkomitmen untuk mencapai target utama.
Pada pilar Sustainable Banking, Bank Mandiri fokus mengakselerasi Indonesia's green economy.
Melalui pengembangan pembiayaan dan produk keuangan berkelanjutan dengan berbagai inisiatif.
Yang pertama, Bank Mandiri melakukan integrasi aspek environmental, social, and governance maksudnya, atau ESG, pada seluruh aktivitas bisnis bank.
Kemudian hal yang berikutnya, kami juga melakukan pengembangan berbagai produk.
Dan jasa layanan keuangan berkelanjutan.
Antara lain penerbitan Sustainability Bond di tahun 2020.
Kemudian kami juga menerbitkan green bond di tahun 2023 ini.
Dan tahun lalu Bank Mandiri meluncurkan ESG Repo.
Di samping itu, Bank Mandiri juga melakukan penyaluran green loan dan sustainability link loan.
Peluncuran produk reksadana berbasis ESG juga dilakukan oleh
Salah satu perusahaan anak Mandiri, yaitu Mandiri Investasi.
Dan dipasarkan melalui super apps kami, yaitu Livin, sejak tahun 2000.
Oke, nah Ibu Sandra bisa diceritakan juga mungkin seperti apa pencapaian Bank Mandiri di bidang sustainable financing nih khususnya.
Dan ke mana saja fokus pengembangan pembiayaan tersebut di Bank Mandiri?
Oke, jadi sampai dengan Maret 2023 ini,
Bank Mandiri telah menyalurkan sustainable portfolio sebesar 232 triliun.
Di mana dari porsi tersebut ada sebagian green financing sebesar 109 triliun.
Dan hal ini menjadikan kami sebagai market leader green finance dengan market share terbesar.
Kemudian juga produk yang dapat mengurangi penggunaan sumber daya.
Dan menghasilkan sedikit polusi atau eco efficient.
Dan juga disalurkan ke transportasi ramah lingkungan.
Nah, kemudian ada juga social portfolio.
Disalurkan ke sektor UMKM.
Senilai 123 triliun yang telah menjangkau lebih dari 2,5 juta nasabah.
Inklusif, termasuk hal ini petani, nelayan, dan wanita di area rural.
Berikutnya, ke depan Bank Mandiri akan terus menjaga share sustainable portfolio kami.
Sesuai kategori kegiatan usaha berkelanjutan atau KKUB.
berikutnya ke depan bank mandiri akan terus menjaga share sustainable portfolio kami sesuai kategori kegiatan dan kegiatan dari ekonomi
Yang berfokus pada sektor renewable energy, kemudian eco-efficient, serta transportasi ramah lingkungan.
Dan termasuk juga pengelolaan sumber daya hayati berkelanjutan.
Dan hal ini mungkin yang akan terus kami commit ke depannya, Mbak Frida. Terima kasih. Oke, baik. Terima kasih juga Ibu Sandra. Namun kita harus jeda sejenak. Pemirsa, masih akan kita lanjutkan.
Perbincangan mengenai strategi bisnis berkelanjutan Bank Mandiri. Namun setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di Insiders. Terima kasih Anda masih di Insiders dan masih bersama saya Ibu Alexandra Askandar, Wakil Direktur Utama Bank Mandiri.
Ibu Sandra, kita masih bicara mengenai pertumbuhan berkelanjutan.
Bank Mandiri ini kan punya komitmen untuk menjadi Indonesia Sustainability Champion for a Better Future.
Nah, adakah rencana dari Bank Mandiri untuk menerbitkan
Seperti misalnya green bond begitu?
Jadi sebagai market leader green banking, kami tentunya terus berupaya untuk menjadi yang progresif dan terdepan.
Dalam pengembangan produk maupun jasa keuangan ke green asset melalui pembiayaan dan pendanaan.
Tadi saya sedikit sudah sampaikan bahwa di tahun 2021 Bank Mandiri meluncurkan Sustainability Bonds sebesar 300 juta dolar.

Lalu dilanjutkan penerbitan ESG Repo sebesar 500 juta dolar di tahun 2000.
Dan baru saja pada Mei tahun ini Bank Mandiri menerbitkan Green Bond tahap 1 sebesar 5 triliun rupiah atau separuh dari total target penawaran umum berkelanjutan.
Green bond ini yang mana targetnya adalah besar 10 triliun rupiah.
dana yang dihimpun akan menjadi sebesar seratus juta dolar
Digunakan untuk membiayai atau membiayai kembali semua kegiatan-kegiatan usaha berwawasan lingkungan atau KUBL yang ditetapkan oleh POJK 60 tahun 2000.
Green Bond Bank Mandiri tahap 1 ditawarkan dalam 3 seri.
Yang pertama, seri A akan jatuh tempo di tahun depan, 2019.
Kemudian yang seri B berjangka waktu 3 tahun.
Dan yang terakhir seri C bertenor 5 tahun.
Penerbitan Green Bond ini semakin mempertegas konsistensi Bank Mandiri dalam mendukung pencapaian target net zero emission Indonesia di tahun 2050.
Dan tentunya juga akan mendorong pertumbuhan ekonomi rendah karbon.
Menyusul tren aksi berkelanjutan.
Bank Mandiri akan terus meningkatkan alokasi.

Mengakselerasi pengembangan produk maupun layanan perbankan yang berkelanjutan sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Oke, baik Ibu Sandra.
Nah, kalau dilihat dari sisi layanan perbankannya.
Inisiatif apa lagi yang sudah diterapkan atau yang akan diterapkan oleh Bank Mandiri untuk lebih mempertegas konsistensinya dalam mendukung net zero emission di Indonesia?
Bank Mandiri berupaya untuk berkontribusi secara aktif dalam mengelola resiko iklim melalui komitmen Bank Mandiri mencapai net zero emission on operational di tahun 2030.
Strategi pilar Sustainable Operation untuk mencapai net zero emission di tahun 2030 ini dilakukan dengan mengembangkan digital carbon tracking ke seluruh
kemudian kami berupaya untuk membangun green business strategy
Kemudian kami berupaya untuk membangun green business.

Serta mengembangkan green operasional, termasuk juga melakukan carbon insetting.
Yaitu melakukan penanaman pohon mangrove dan restorasi lahan ke beberapa wilayah di Indonesia.
Dan sebagai market leader carbon tracking operasional.
Kami telah berhasil mencatat emisi karbon operasional yang dihasilkan.
Dari penggunaan BBM, kemudian genset, listrik di seluruh 2.368 cabang Bank Mandiri.
Dan lebih dari 38.000 perjalanan dinas para mandirian sesuai dengan Green Guest House Protocol.
Total intensitas emisi operasional kami mencapai 7,5.
92 ton CO2 per pegawai di tahun 2022 yang lalu.
Perhitungan emisi karbon ini juga sudah mengadopsi ISO.
Dan telah diverifikasi oleh independent assurer.
Pencapaian Bank Mandiri menurunkan emisi karbon operasional juga tercermin dari beberapa faktor.
Hingga penanaman 22.000 mangrove di lahan seluas 20 hektar. Selain itu,
Kami juga berinvestasi pada green operasional, antara lain instalasi 556 solar panel.
Perolehan Green Building Council Indonesia, serta memiliki 3 EV charging station.
Selain itu, kami juga menyadari pentingnya kolaborasi dalam mencapai aspirasi net zero emission di tahun 2000.
Oleh karenanya, Bank Mandiri secara aktif mendorong seluruh pihak untuk ikut berpartisipasi.
Mulai dari pegawai Bank Mandiri sendiri yang kami namakan Mandirian.
Kemudian tentunya nasabah ataupun klien, dan juga kami aktif berdiskusi dengan regulator atau policy maker.
Oke, mudah-mudahan upaya dari Bank Mandiri untuk mencapai net zero emission di Indonesia.
Dan mendukung upaya pemerintah mencapai hal tersebut menular nih ya Bu ya kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita, namun kita harus jeda sekali lagi.
Pemirsa tetaplah di Insiders, kami masih akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih di Insiders bersama saya dan Ibu Alexandra Askandar.
Wakil Direktur Utama Bank Mandiri.
Ibu Sandra, disrupsi atau gangguan ya digital saat ini terjadi di seluruh aspek kehidupan.
Dan juga industri global, tanpa terkecuali tentunya di industri keuangan.
Bagaimana langkah Bank Mandiri menyikapi perubahan-perubahan ini?
Bank Mandiri menghadapi disrupsi digital sama dengan yang lain gitu ya.
Dengan mengimplementasikan serangkaian langkah strategis untuk tetap relevan dan kompetitif di era digital saat ini.
Transformasi digital Bank Mandiri mencakup dua aspek.
Yaitu aspek bisnis dan aspek operasional.
Saya jelaskan dari sisi aspek bisnis, Bank Mandiri berperan aktif mendorong inklusi keuangan.
Dengan menyediakan akses perbankan digital melalui super apps kami yang dinamakan Livin.
Untuk segmen nasabah retail yang telah mencapai 17,5 juta pengguna saat ini, Mbak Frida.
Dan di segmen wholesale, Bank Mandiri juga memiliki platform digital.
Yang dinamakan Kopra yang telah melayani lebih dari 100.000 perusahaan korporasi.
Melalui teknologi digital, Bank Mandiri ingin memastikan akses yang mudah, merata, serta transparan terhadap produk dan layanan keuangan.
Yang diharapkan dapat memberi manfaat sosial yang signifikan dengan meningkatkan aksesibilitas dan kemampuan finansial.
Pada aspek operasional, Bank Mandiri memanfaatkan digitalisasi untuk menjalankan kegiatan operasional yang ramah lingkungan dan rendah emisi.
Beberapa langkah yang kami lakukan termasuk pengurangan konsumsi kertas melalui implementasi e-document.
Kemudian membangun atau kami sudah melaunching smart branch.
Serta melakukan digital carbon tracking seperti yang tadi saya jelaskan.
Dan untuk memastikan keamanan dan data nasabah, serangkaian transformasi digital tersebut telah mengadopsi sertifikasi internasional.
Hingga memperoleh top skor Indeks Keamanan Informasi Badan Siber dan Sandi Negara atau BSSN.
Dan Indonesia Industry 4.0 Readiness Index.
Sebagai leading sustainable bank, kepercayaan nasabah akan digital tercermin dengan diperolehnya beberapa award.
Baik di level lokal maupun dari regional.
Dan Digital Award Indonesia mengapresiasi kami sebagai
Dan The Best CEO for Corporate Digital Transformation of the Year 2023 yang diselenggarakan oleh iTech Indonesia.
Oke, wah selamat Bu terhadap pencapaian-pencapaian Bank Mandiri yang sedemikian banyaknya ya.
Nah, terakhir mungkin Bu Sandra tadi sudah dijelaskan bagaimana upaya dari Bank Mandiri dengan strategi berkelanjutannya.
Nah, mungkin dari Ibu Sandra sendiri ada pesan kepada pemirsa, mungkin apa yang bisa dilakukan oleh seluruh masyarakat Indonesia nih.
Untuk juga terus membantu upaya pemerintah mencapai net zero emission nantinya.
Baik, kita sama-sama tahu bahwa pemerintah memiliki aspirasi untuk mencapai net zero emission.
Di tahun 2060. Tentunya untuk mewujudkan hal tersebut tidak bisa dilakukan oleh pemerintah sendiri gitu ya.
Oleh karenanya, seperti tadi juga saya sudah sampaikan bahwa kita perlu mendorong semua pihak untuk ikut bersama-sama bersinergi dan berkolaborasi mewujudkan hal ini.
Oleh karenanya Bank Mandiri juga melakukan aktif berdiskusi dengan regulator, kemudian.

Yang paling dekat dengan kami adalah mengajak melibatkan peran aktif juga dari nasabah ataupun kliennya Bank Mandiri.
Mungkin itu ya, Mbak Frida.
Baik, terima kasih Ibu Sandra sekali lagi atas waktunya di Insider CNN Indonesia.
Pemirsa, demikianlah bincang-bincang saya dengan Wakil Direktur Utama Bank Mandiri, Ibu Alexandra Askandar.
Semoga bermanfaat bagi Anda dan memberikan inspirasi bagi Anda untuk turut mendukung net zero emission.